Bahkan saya minta Mateo untuk tidak melukai Rafael juga.
Saya melakukan itu semua karena ada alasannya, Pak.
Saya cuma gak mau suami saya ninggalin saya, itu aja.
Atas pengakuan saudari.
Saudari kami tahan.
Berarti ada yang coba masuk ke akunnya Roy dan menghapus data-data pentingnya.
Come on, Angga, mikir, mikir, Angga, mikir, fokus.
Dia tuh sempat minta emailnya Roy, dia bilang dia mau bantu.
Lo kasih tau email Roy ke Elsa.
Jangan-jangan Elsa dalang dibalik semua ini.

Ya? Ini Angga, Bi.
Nggak ada, Mas. Lagi.
Enggak, Mas. Kalau nggak salah sih katanya hari ini udah mulai praktek di rumah sakit. Oh.
Kalau gitu makasih Bi ya. Sama-sama, Mas. Ke rumah sakit gimana ya? Gue samperin aja kali Michi ke rumah sakit.
Maaf, Sa. Maaf Mama bersikap keras ke kamu. Maaf Mama paksa kamu untuk datang ke sini. Karena Mama tahu.
Kamu gak akan bisa lama bertahan untuk lari dari semua masalah kamu. Akan ada saatnya kamu.
Harus bertanggung jawab.
Sayang. Dan lebih cepat, maka lebih baik. Mama tahu kamu lelah, karena Mama pun lelah hadapin semua ini.
Saudari Elsa, apa benar saudari yang telah menyuruh Saudara Mateo untuk melakukan penyerangan kepada

Karena Saudara Mateo selalu menyebutkan nama Anda. Dan di dalam ponselnya terdapat panggilan keluar dan masuk atas nama Anda, Saudari Elsa.
Tolong jawab pertanyaan kami.
Kalau Anda tidak mau menjawab pertanyaan kami.
Berarti Anda dengan sengaja telah mempersulit proses penyelidikan ini.
Saya yang menyuruh Mateo.
Untuk melakukan penyerangan itu.
Saya nggak nyuruh dia untuk nusuk El Nino.
Saya nggak mungkin nyelakain suami saya sendiri.
Bahkan saya minta Mateo untuk tidak melukai Rafael juga.
Saya melakukan itu semua karena ada alasannya, Pak.
Saya cuma gak mau suami saya ninggalin saya.
Atas pengakuan saudari.
Saudari kami tahan.
Pak, dengerin saya dulu, Pak. Enggak.
Saya nggak nyuruh dia buat nusuk ya, Pak.
Lepasin saya, gak mau ditahan.
Tolongin aku, Mas.
Jangan ditahan, Pak.
Bapak tolong kasih keringanan buat anak saya.
Saya yakin anak saya Elsa ini bisa bekerja sama dengan baik.
Dia gak akan mempersulit keadaan, Pak.
Semua bukti-bukti sudah mengarah ke anak ibu.
Meskipun dia tidak melakukannya.
Tapi dia telah menjadikan Mateo sebagai kaki tangannya.
Dan dia akan segera ditahan.
Sampai beliau benar-benar terbukti tidak bersalah.
Jangan tinggalin aku, Ma.
Mari Bu Elsa.
Gak mau ditahan.
Mama tolongin aku, Ma.
Ya Tuhan, Elsa.
Mama yang minta kamu untuk datang ke sini.
Tapi hati mama hancur melihat kamu dibawa seperti ini.
Mama sedih sekali, sayang.
Kok kamu pulang sendiri sih?
Tadi kamu perginya sama Elsa kan?
Kalau orang tua tanya, dijawab dong sayang.
Tadi kamu pergi bareng Elsa kan?
Mama lihat kalian baik-baik aja.
Ma, aku capek, Ma.
Aku mau istirahat lagi.
Ada masalah apa ya mereka berdua?
Pasti ada masalah besar.
Di antara mereka berdua.
Coba kita kasih waktu dulu buat Nino.
Setelah itu baru kita tanyakan lagi. Ya. Ya, Pak.
Ya Allah, apa sudah benar langkah yang sudah aku ambil untuk Elsa?
Aku mungkin sudah terlampau lama salah.
Mendidik dia, ya Allah.
Semoga aku bisa.
Diperlakukan seperti itu.
Apa yang harus